Dari terminal, saya nggak ada kerjaan apa-apa.
Saya miskin parah, kopi aja nggak kebeli.
Kita jadi begini gara-gara Bos Bubun.
Bos-bos berebut kekuasaan, kita orang-orang kecil yang jadi korban.
Tadinya saya pikir bisa nyari duit dari parkir.
Tapi di sekitar sini semua tempat udah ada yang pegang.
Gak ada yang kamu kenal?
Bisa, tapi nanti jadi berebut uang kecil.
Markir uangnya bukan lumayan.
Lumayan kalau nggak harus setor.
Ada bosnya juga?
Pajak juga udah dibayar.
Itu udah harga bagus, Kang.
Terus rencana kamu gimana?
Kan gak mungkin terus-terusan nganggur.
Sempat kepikir buat balik lagi ke terminal.
Kan kita sudah ditendang.
Sebetulnya kan yang bermasalah bukan kita.
Bos, bos, kamu mau ketemu Bos Bubun?
Kalau transfer kan lebih praktis.
Terus lebih aman.
Masalahnya nanti Menteri Keuangan jadi tahu motor ini kejualnya berapa.
Kalau udah masuk, susah buat keluarnya lagi.
Saya kan butuh juga sedikit buat jajan.
Menteri Keuangan itu siapa?
Bang Edi ada?
Biasa, Bang, setoran.
Setelah matahari terbit.
Mamang baru keluar rumah.
Saya sebenarnya tadi subuh udah bangun.
Terus tarik selimut.
Sana. Nanti aja, Mang. Ah.
Kalau mau bikin kopi.
Di termos ada air panas.
Jadi mau ke terminal?
Ketemu Bos Bubun.
saya mau ke terminal

Belum tahu modalnya dari mana.
Yaudah, nanti saya jemput.
Ajun udah datang?
Gimana kabarnya Bapak?
Bukannya udah ke dokter?
Gak ada hasilnya.
Bukan gak ada hasilnya.
Udah nyoba pengobatan alternatif?
Pakai obat obatan tradisional.
Maaf, ada yang mau belanja?
Cari apa, Bu?
Tadi bawa dompet nggak?
Ketinggalan di rumah.
Enggak, cuman.
Sebentar, aku telepon.
Masih di jalan, Bos.
Saya nggak jauh.
Bos nggak jauh.
Kenapa sekarang nggak ada?
Kayaknya ke warung.
Bukan cuma rugi secara material.
Rugi secara mental.
Siapa yang down?
Gara-gara kecopetan kemarin.
Lagi nyetrika juga.
Kenapa sampai kayak gitu?
Memangnya waktu kecopetan.
Di dompet uangnya banyak.
Buat orang lain sih.
Mungkin gak banyak.
Banyak, 750.000.
Buat bayar kontrakan.
Sama kartu BPJS yang hilang.
Mau balas dendam.
Memang kamu tahu?
Kalau nggak tahu siapa yang nyopet.
Terus balas dendam.
Saya dendam sama semua copet, Bos.
Kamu mau sibuk nyari copet?
Gak mau kerja lagi?
sibuk nyari copet
atau kerja lagi
Sibuk nyari copet.
Atau kerja lagi?
Sibuk nyari copet?
Atau kerja lagi?
nih.
Kerja lagi, Bos.
Langsung jalan aja.
Emangnya kamu udah ngopi?
Udah langsung jalan.
Gak usah bikin kopi.
Bentar, ini nutup pintu dulu.

Baris.
ia seperti upacara
Lencang kanan gerak.
Lapor, saya membawa satu calon anak buah baru.
Istirahat di tempat, gerak.
Selamat datang di kantor Aksi Bergerak Cepat.
Yang apabila disingkat maka akan menjadi ABC.
Yang sekaligus juga merupakan kampus Academy of Bandung Copet.
Yang apabila disingkat juga akan menjadi ABC.
Penggabungan dari keduanya.
Dan karena sifat domisilinya yang sementara.
Tergantung dari situasi dan kondisi keamanan.
Maka saya menyebutnya sebagai markas operasional darurat.
Yang apabila disingkat maka akan menjadi modar.
Sejauh ini bisa dipahami?
Maaf, tadi kalau saya nggak salah dengar, Akademi Copet.
Tidak salah. Ini memang akademi copet.
Karena saya merancangnya sebagai akademi yang bertaraf internasional.
Maka saya menamainya dalam bahasa Inggris.
Academy of Bandung Copet.